Antrean kendaraan panjang ini terjadi di Tol Cipularang Purwakarta menuju arah Bandung Selasa siang.
Kemacetan dipicu aksi buruh yang berdemo dengan berjalan kaki menuju Bandung.
Para buruh melakukan long march dari wilayah Jatiluhur melintasi Sukatani dan Darangdan menuju Bandung Barat.
Polisi mengalihkan arus kendaraan menuju Bandung di kilometer 84.
Kendaraan yang menuju ke Bandung diarahkan keluar di gerbang Jatiluhur selanjutnya melalui jalan arteri.
Usai dilakukan pengalihan, arus lalu lintas berangsur normal.
Para buruh yang memasuki wilayah Tol Cipularang, Bandung Barat dikawal ketat polisi.
Aksi unjuk rasa ribuan buruh di Surabaya, Jawa Timur Selasa siang diwarnai sweeping buruh pabrik.
Para buruh yang melintas di pabrik mengajak teman-temannya yang sedang bekerja untuk ikut.
Demo memperjuangkan aspirasinya.
Usai melakukan sweeping di sejumlah pabrik, para buruh kemudian berkonvoi dari Bundaran Waru menuju Gedung Negara Grahadi Surabaya.
Akibat konvoi ini arus lalu lintas di pintu masuk Surabaya sempat lumpuh dan macet total.
Hingga Selasa malam, ribuan buruh masih bertahan di depan Gedung Negara Grahadi Surabaya menanti pengumuman kenaikan UMK.
Aksi demonstrasi ribuan buruh se-Jawa Timur selama
5 hari di Surabaya mulai membuahkan hasil.
Perwakilan Serikat Buruh diterima pemerintah Provinsi Jawa Timur di Gedung Negara Grahadi Surabaya Selasa 30 November 2020.
Dalam perundingan tertutup itu, Pemprov Jatim memutuskan tidak menggunakan skema upah pemerintah atau PP 36 tahun 2021 tentang pengupahan.
Dapat dipastikan upah minimum di seluruh kota kabupaten di Jawa Timur tahun 2022 akan naik.
Kenaikan itu di atas upah minimum provinsi yang sebelumnya diputuskan hanya naik.
Rp22.000.
Usulan kenaikan upah minimum kabupaten pada dasarnya akan diakomodir.
Formula dan besaran kenaikan upah dimaksud dalam poin 1, 2, 3 akan dibahas bersama dengan Dewan Pengupahan dari unsur Serikat Buruh.
Kesepakatan ini disambut baik ribuan pengunjuk rasa yang bertahan hingga malam di depan gedung Negara Gerahadi Surabaya.
Mereka berasal dari daerah Ring 1, yakni Surabaya, Gresik, Sidoarjo, Kabupaten Mojokerto, dan Kabupaten Pasuruan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.